Warga Jalan Randin Kanan, Kelurahan Tanah Baru, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat,
Selasa sore digegerkan dengan temuan sesosok mayat wanita di dalam box di bagasi mobil yang
Terparkir di area sebuah bengkel. Selain kondisinya mengenaskan, tubuh korban yang
Tanpa busana ini juga membusuk hingga mengeluarkan bau tidak sedap. Kepolisian bahkan kesulitan.
Mengidentifikasi jasad korban. Diperkirakan korban sudah meninggal dunia sejak 5 hari.
Lalu dan sengaja dibuang pelaku. Sebelumnya montir bengkel mengaku curiga lantaran mobil.
Konsumen yang sudah beberapa hari terparkir mengeluarkan bau menyengat. Saat diperiksa,
Mereka justru mendapati bagasi mobil berisi mayat manusia yang disimpan dalam box.
Saya masuk, saya dipanggil, Pak. Ditelepon sama yang punya pengelola bengkel, saya meluncur. Kalau
Saya nggak tahu pasti karena saya dibilang bau bangkai itu saya nggak kuat. Sementara dari olah TKP
Awal, polisi tidak mendapati satupun bukti petunjuk identitas korban. Sebuah mobil minibus.
Warna hitam. Sisi korban ada di dalam sebuah kotak di bagian belakang. Ya. Jadi sampai di
Bengkel ini udah sekitar 5 hari. Kalau mati tidak wajar ya, tapi kalau mutilasi nanti.
Kita lihat hasil otopsinya apa. Ya. Jasad korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Untuk diotopsi. Sementara satu unit kendaraan dan box juga ikut diamankan sebagai barang bukti.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.